Tekanan istrinya karena istrinya sejak 2009 itu kerap marah dan mengekang dalam aktivitas di luar dinas. Tersangka sempat menasihati Kopda Muslimin agar tidak membunuh istrinya.
Tapi hanya memberi kecubung yang bisa memabukkan.
Tapi setelah diberi kecubung, suaminya tidak berani bertindak.
Saya sarankan jangan dibunuh duluan, kasih pelajaran dulu, kasih aja air kecubung. Toh kalau dia sakit, ntar juga butuhnya ke suaminya, saya bilang gitu. Sampai di situ dia nunggu saya.
Untuk cari buah kecubung. Saya cari, hari pertama saya kasih, dia nggak berani melakukan, takut ketahuan sama istrinya untuk dicampurkan ke minuman.
Sampai hari kedua sama juga seperti itu, Pak.
Untuk hari ketiganya sama juga gagal.
Dari perkembangan penyidikan, tim Polri dan TNI juga mendapati proses serah terima.
Uang pembayaran 120 juta rupiah dari Kopda Muslimin.
Kepada tersangka Sugiono di Rumah Sakit Hermina Semarang.
Di rumah sakit itu.
Kopda Muslimin menunggu istrinya yang dirawat setelah ditembak.
Saat itu, Kopda Muslimin menyuruh orang yang biasa mengurus burungnya.
Minta ibu mertuanya mengambilkan uang 210 juta rupiah untuk pengobatan istrinya.
Di rumah sakit, Kopda Muslimin menyerahkan 120 juta kepada Sugiono.
Dan membawa 90 juta sisanya untuk pelarian dirinya sendiri.
Perintahnya itu ada uang di ibu mertua maksudnya, 120.

Antar ke rumah sakit untuk kepentingan biaya rumah sakit.
Kemudian disusul kemudian perintah yang kedua.
Itu kurang 120 dari pihak rumah sakit masih minta lagi 90.
Tapi ternyata kan 120 itu untuk membayar para tersangka ini.
Kemudian yang 90 digunakan yang bersangkutan untuk melarikan diri.
Tim gabungan Polri dan TNI masih terus memburu keberadaan Kopda Muslimin.
yang menjadi otak pelaku penembakan istrinya sendiri, Rina Wulandari.
Pada Senin 18 Juli lalu di depan rumahnya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.